Kita ke informasi lain, Novel Baswedan menagih janji Presiden dalam menuntaskan dan mengungkap
Tersangka kasus penyiraman air keras terhadap dirinya.
Penyidik senior KPK Novel Baswedan menerima kunjungan Lebaran dari wadah pegawai KPK.
Di kediamannya di Kelapa Gading, Minggu siang.
Tahun ini merupakan Lebaran pertamanya setelah tahun lalu merayakan Lebaran di Singapura.
Karena menjalani perawatan intensif pasca insiden penyiraman air keras pada 11 April 2017 lalu.
Di momen Lebaran kali ini Novel menyampaikan permintaan maafnya kepada masyarakat.
Dan mendukung rekan-rekannya di KPK untuk menuntaskan kasus ini.
Serta menagih janji Presiden untuk serius menangani kasusnya.
Sementara itu, kondisi kedua mata Novel pun kini mulai membaik.
Namun masih perlu dilakukan perawatan untuk memulihkan kedua fungsi matanya.
Saya mempunyai keyakinan dan dugaan kuat beberapa kejadian pelakunya sama.
Maksudnya oknum Polri.
Yang terlibat orangnya sama, jenderalnya.
Ini yang berbahaya.
Saya berharap dengan ini menjadi perhatian ke depan oleh Bapak Presiden.
Maka setidak-tidaknya tidak lagi terjadi ke KPK.
Dan yang begini sebaiknya memang harus diungkap.
Semuanya, bukan cuma terkait dengan saya.